Berikutnya dukungan agar Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Maju lagi pada Pilkada 2017 terus mengalir.
Kali ini Partai Solidaritas Indonesia (PSI) memperkenalkan aplikasi Go Ahok.
Hashtag GoAhok_1JutaKTP pun menjadi topik populer bagi netizen tanah air.
Aplikasi Go Ahok adalah sebuah aplikasi yang memungkinkan untuk penjemputan formulir.
Bagi mereka yang ingin memberikan dukungan kepada Ahok.
Sebagai calon independen. Keberadaan aplikasi ini bertujuan untuk memudahkan mereka.
Yang tidak sempat mendatangi posko-posko teman Ahok untuk memberikan dukungan.
Selain itu, PSI juga berjanji untuk mengamankan dan menyegel data yang diterima.
Nomor handphone, submit. Sebelum nanti akhirnya diserahkan ke posko teman Ahok.
Aplikasi Go Ahok sendiri dapat diunduh melalui situs resmi goahok.id dan Play Store untuk Android.